Persaudaraan alumni PA 212 menyatakan akan memberi bantuan hukum kepada 13 tersangka dan juga Sekjen PA 212.
Bernard Abdul Jabbar atas kasus dugaan penganiayaan dan penculikan Nino Karundeng.
Hal itu dikatakan Ketua Umum PA 212 dalam jumpa persnya di Sekretariat DPP PA 212 di Jakarta Timur Rabu sore.
PA 212 kini telah menyiapkan 100 kuasa hukum yang selalu siap mendampingi ke-13 tersangka yang dikoordinatori oleh Abdullah Al-Katiri.
Langkah pertama yang akan dilakukan oleh penasihat hukum adalah dengan mengajukan penangguhan penahanan terhadap 13 tersangka kepada pihak Polda Metro Jaya. Kasusnya sekup resminya tim Pak Abdul Aziz yang memegang khusus berkenaan dengan gerakan GIS dan gerakan GMJ. Karena memang beliau Saya belum dapat informasi untuk Pak Ferry. Karena Mas Ferry sendiri kemarin juga pengantarnya belum bisa masuk, informasi yang saya dengar gitu kan. Nanti.
Kan dikoordinir oleh Pak Alkatiri, semua 13 tersangka itu harus didampingi oleh kawan-kawan dari kita. Itu yang kita upayakan, semua harus didampingi.
Kalaupun harus ke pengadilan, sampai ke pengadilan.